Kasih tahu apa?
Mama minta tolong kamu jangan percaya begitu aja sama Irfan ya.
Kamu gak usah dengerin semua omongannya dia.
Ini demi kebaikan kamu, sayang.
Andin, pokoknya urusan rumah tangga kamu sama Al itu urusan kamu berdua.
Jangan biarkan Irfan ikut campur, ya.
Kamu ngerti kan maksud mama?
Mama gak mau terjadi apa-apa sama rumah tangga kamu.
Pokoknya urusan kamu sama Al itu urusan kalian berdua, ya.
Udah pokoknya gitu aja ya sayang.
Emang cewek gatel ya?
Kamu gak bisa dapetin suami.
Eh, saya kasih tahu ya.
Randy itu udah tunangan sama Jesse.
Ya, Adi sama Randy itu sama aja.
Mukanya itu sama.
Dan dia itu mau ngerebut Randy.
Randy itu udah tunangan sama Jesse.
Jessy itu udah punya cincinnya dari Randy.
randy juga mampus sini

kayaknya udah biasa aja disebarkan

jadi ada yang mau nyebat dah

Mbak Elsa, stop. Tenang.
Mbak.
kamu berhenti gak
Kalau kamu kayak begini terus.
Foto maternity kita.
Jangan sayang, sayang, jangan, jangan, jangan.
Aku udah nunggu kamu loh dari tadi.
Gini-gini Neneng ini dulu mantan tentara.
Demi keamanan negara dan Elsa.
eh tahanin dong
Yuk kita ke taman yuk.
Fotografernya udah nungguin.
Kasian juga si Catherine.
Dia pasti terpukul sekali.
Semoga Pak Sanusi bisa hubungin HRD di kantor lamanya Papa.
Saya sudah coba telepon HRD-nya, Pak.
Dan dia akan mencari datanya malam ini.
Dan dia bisa bertemu dengan Pak Al besok siang jam 11.
Terima kasih banyak ya.
Ya, sama-sama.
Gue harus.
Saya temuin keluar.
saya mampu ke rumah
Siap.
Kita mulai ya, Pak.

Pak Nino boleh pegang perut Bu Elsa?
Sayang. Ini perutnya di sini.
Sambil tatap wajahnya.
Oke, 1, 2, 3.
Sekarang boleh berdiri?
Kita foto berdiri.
Kamu pegang aja pinggang aku sini.
Sama perutnya di sini.
Oke, Pak Nino, rada senyum sedikit ya.
Ya, lebih mesra lagi.
Mukanya sambil deketin lagi ya.
Iya begitu benar.
Oke. Ya. 1, 2, 3.
Iya, bagus itu.
Peluk lebih.
Sekeras apa pun aku mencoba.
Hatiku gak bisa berbohong.
Ingin bersikap baik sama Elsa.
Perasaan ini sudah tidak ada lagi.
Apa seperti ini rasanya hati yang sudah mati?
Tidak mampu lagi merasakan getaran.
Walau ada sentuhan seperti ini.
Aku bingung tau, Ma, milihnya.
Ini semuanya bagus-bagus sih.
Aku pakai ini ya.
Aku pasti bakal pakai.
Oh, we look good though.
Lagi ke Mas Al juga suka warna hijau.
Nah, itu dia.
Mama juga mikirnya gitu sih.
Pasti cocok sekali kalian berdua.
Besok kan mau foto.
Sayang, baik-baik ya di dalam sana.
Jangan sampai perut mama sakit ya.
Kalau misalkan sampai sakit.
Pasti dia akan.
Nurut kok, Din.
Banyak-banyak ngertiin Al.
Kalau Al tuh.
Dia benar-benar mau yang terbaik.
Buat anak kalian.
Yaudah kalau gitu mama tinggal ya.
Udah ya pakai yang hijau ya. Iya.
Cantik pasti kamu.
Ya, makasih, Ma. Ya, bye. Eh, ampun.
Aku kasih tau mama dulu ah.
Ma, aku mau ngabarin.
Kalau besok jadi foto.
Itu ya maternity shotnya.
Syukur kalau gitu.
Berarti besok jadi ya.
Hmm.
Kamu mau jam berapa?
Nanti Mama biar bilang sama fotografernya.
Jam 9 pagi boleh?
Kamu siapin baju kamu sama Al.
Sekali lagi makasih ya, Ma.
Aku seneng banget mama.
Aku aja sampai gak inget loh, Ma.
Mama kan juga pengen jadi mama yang terbaik buat kamu.
Semoga nanti semuanya lancar ya.
Tapi kayaknya ada yang perlu Mama kasih tahu sama kamu.
Kasih tau apa?
Tolong kamu jangan percaya begitu aja sama Irfan ya.
Kamu gak usah dengerin semua omongannya dia.
Ini demi kebaikan kamu, sayang.
Urusan rumah tangga kamu sama Al.
Itu urusan kamu berdua.
Jangan biarkan Irfan ikut campur.
Kamu ngerti kan maksud mama?
Mama gak mau terjadi apa-apa sama rumah tangga kamu.
Urusan kamu sama Al.
Itu urusan kalian berdua.
Udah pokoknya gitu aja ya.